Seandainya saat itu gue udah yakin sama perasaan gue.
Gila sih, gue bener-bener gak nyangka.
Ternyata di kampus ini.
Taman belakangnya tuh bagus banget ya.
Seneng banget tadi gue ke sana.
Gue juga baru tahu.
Gue kan jarang perhatiin.
Soalnya tujuan gue itu cuma kampus, rumah.
Kampus, rumah, udah gitu terus.
Sumpah monoton banget sih hidup lo.
Di taman kampus.
Yang sebagus itu sama orang yang spesial.
Pasti bahagia banget.
Lo itu orangnya tulus banget, Ki.
Walaupun kita berdua.
Temenannya belum lama.
Tapi lo udah banyak banget bantuin gue.
Siapa sih yang gak terkagum?
Dan juga tulus.
Semua cewek pasti kagum sama lo.
Baru lo deh yang bilang.
Ya mungkin aja.
Lo belum ketemu perempuan yang tepat.
gue bersyukur banget
gue bersyukur banget
gue bersyukur banget
Gue bersyukur banget.
Punya sahabat baik.
Kayak lo dan juga Citra.

Seandainya saat itu gue udah yakin sama perasaan gue.
Gue pasti ungkapin perasaan gue ke lo, Put.
Sebelum lo deket sama pangeran.
Lo gak ketiduran kan?
Apalagi waktu pura-pura pacaran.
Harusnya gue yakinin lo.
Kalau gue tuh bener-bener sayang sama lo.
Ini akan jadi terakhir kalinya.
Gue bisa ketemu sama dia.
Kondisi lo masih lemah kayak gini.
Lu juga baru sadar setelah.

Sekarang ya.

cek kondisi lo sekarang ya
Put.
Lo jangan ke mana-mana dulu ya, lo istirahat dulu ya.
Gue mau ketemu sama pangeran.
Ternyata.
Jangan.
tabar tegi gue ya
Keadaan lo gak memungkinkan.
Ada yang mau gue sampein.
Tapi kondisi lo gak memungkinkan, Put.
Kalau dia pergi.
Tanpa tahu apa yang mau gue sampaikan.
Tapi sekarang semua udah terlambat.
lo udah milik orang yang lo cintai
lo udah milik orang yang lo cintai
Lo udah milik orang yang lo cintai.
Berani-beraninya kamu sama teman-teman kamu itu mempermainkan saya.
Seenaknya saja mau absen.
Perform malam ini nggak ada kabar beritanya.

Pikir kafe ini punya nenek moyang kamu?
Punya kamu, punya teman-teman kamu itu.
Sabar kenapa sih, Pak?
Hah.

Makanya Pak, saya datang ke sini untuk ngejelasin semuanya.
Saya juga mau minta maaf dan saya mau ngasih informasi yang penting ke Pak Niko.

Saya sudah dapat info dari Pak Regar.
Tapi soal band kamu semalam tidak tampil.
Itu tidak ada kabarnya.
Bukan saya bermaksud menggurui.
Tapi kan Pak Niko udah STW.
Jangan emosian, Pak.
Saya ke sini tuh beretikat baik.
Mau minta maaf.
Tapi terlambat, Gio.
Kok dia emosian terus?
Kamu itu pura-pura datang ke sini.
Padahal kamu mau nyamperin Dinda, iya kan?
Kalau boleh jujur.
Itu alasan kedua, Pak.
Padahal mah bisa aja saya cuma by phone sama Pak Niko.
Tapi tetap, Pak.
Alasan pertamanya, saya punya etikat baik.
Mau minta maaf ke Pak Niko.
Jadi kita samperin ke sini.
Bukan begitu, my love?
Sama benda mati.
Ya sama aja, yang penting ada temennya.
Tapi nggak bisa interaksi kayak gini nih.
Kamu kan jam kerjanya masih lama.
Gimana kalau kita makan yang di depan dulu tuh?
Yang satunya lagi kan ada tuh yang di seberangnya kan.
Semuanya Bapak tutup. Ya orang belanjanya sama saya.
Ya.
Kamu udah bangun, sayang?
Bahkan dalam keadaan.
Gak sadar pun.
Kamu masih teringat sama pangeran.
Sebesar apa perasaan kamu sama
Kamu tenang dulu ya, sayang.
Ibu coba lihat ke depan.
Siapa tahu pangeran masih ada.
Benar nggak tahu Putri dirawat di mana?
Oh, saya nggak tahu.
Makasih ya.
Oh, mau cari cewek asongan ke mana lagi coba?
lo mau gak
Lo mau nggak tanya sahabatnya Citra? Kan dia pasti tahu tuh.
Ya iya juga sih.
Kalau nanyain si Citra dia pasti curiga nanti.
Itu Pak Regar tuh.